Tak sekadar meramu fakta, jurnalisme lahir sebagai penyambung lidah publik yang cerdas, lugas, dan terpercaya.
Saya Heranov Al-Bashir untuk CNN Indonesia.